Sebagai peselancar muda, nama I Ketut Agus Aditya Putra kini mulai diperhitungkan.
Salah satu prestasi terbaik peselancar junior berusia 17 tahun ini adalah menjuarai seri kualifikasi World Surf League Nias Pro 28.
Di Nias, Ketut berhasil menyisihkan lawan-lawannya yang berasal dari Australia, Amerika Serikat, Brazil, dan Jepang.
Dan berikut profil dari I Ketut Agus Aditya Putra.
Diajak ke pantai sama bapak dan saya lihat kakak saya surfing. Menurut saya surfing itu senang kali, kayak fun, kayak relaxing kayak gitu. Saya lihat kakak.
Jadi saya ingin ngalahin kakak. Yang ngajarin pertama bapak, tapi saya ketagihan untuk surfing itu dari kakak.
Saya ikut lomba dari umur 7.
Itu saya start dari under 10, umur 10 tahun ke bawah.
Itu saya selalu kalah, kalah, dan saya dari sana saya tahu apa kekurangan saya.
Jadi saya bisa memperbaiki kesalahan saya.
Saya menguasai trik itu, satu trik itu saya melihat seperti Garut Widiarta, itu senior saya.
Saya lihat dia secara langsung, dia surfing seperti apa.
Dan saya coba dan coba dan terus coba, dan saya selalu lihat juga dari video, dari YouTube juga.
Saya belajar dari sana juga.
Saya sudah bertanding sampai di Australia, Jepang, Portugal, di Taiwan yang kemarin, Indonesia, di Filipina. Oke. Kita hapus papan
Pertandingan yang sangat mengesankan itu di pertandingan Nias, Nias Pro yang berada di Sorake.
Itu berkesan karena.
Saya bisa menjuarai di senior, di pro.
Itu di qualification QS 1000 itu sangat besar sekali untuk saya bisa menjoin, kayak bisa mendapatkan poin besar di sana untuk jadi ranking 1 di Asia.
Kalau di Indonesia, saya banyak sih di seluruh Indonesia.
Dari Sumatera dan sampai Sumbawa itu.
Semua ombak bagus.
Jadi di Indonesia, saya sangat suka di Indonesia karena spot yang berada di Indonesia itu lebih bagus daripada luar negeri.
Dan saya spot yang paling suka saya itu di Bells Beach yang berada di Australia.
Itu karena ombaknya begitu bagus dan panjang.
Itu saya suka dan saya bisa belajar lebih banyak manuver.

saya ingin membuat ombak yang lebih bagus
saya ingin membuat ombak yang lebih bagus
saya ingin membuat ombak yang lebih bagus

Surfer-surfer yang ada di Indonesia itu pantang menyerah dan ingin mencapai untuk bisa meraih juara dunia kayak.
Menunjukkan Indonesia itu punya surfer yang lebih bagus daripada di luar.